Lo yang datang ke rumah gue waktu kita masih kecil.
Lo pikir gue mau kita berkeluarga?
Enggak mau gue.
Gue tahu, Ja.
Lo cuma mikirin diri lo sendiri.
Andai lo tau gue masih hidup dari awal.
Lo pasti udah bunuh gue, ya kan?
Saya nggak pernah ngelakuin hal itu.
Terfikir pun juga tidak. Bos.
Saya mau minta.
Bapak ini yang tadi nyulik saya kan?
Saya nggak kenal sama dia.
saya gak kenal sama dia
Enggak deh. Udah Om, gak usah banyak ngeles.
Ternyata emang beneran Om ya, yang udah ngakuin ini semua ke saya dan mama saya.
Mona. Kurang ajar.
Berani-beraninya kamu ngomong begitu sama saya?
Ampun bos, ampun. Ampun bos.
Ya jelas lah, Pa, dia berani.
Orang aku yang suruh.
Papa jangan mau ngelawan aku, Pa.
Kalau papa berani ngelawan aku,
Jangan berharap untuk menang.
Ya ampun, kenapa Clara jadi seperti ini?
Apa anakku benar-benar sakit jiwa?
Dokter, gimana kondisinya?
Lumayan parah. Akibat benturan yang cukup keras di kepalanya.
Saat ini pasien butuh istirahat.
Saya harap Mas sama Ibu menunggu di luar untuk sementara.
Ya, terima kasih ya, Dok.
tahap rue pangku lagi
aku keluar dulu ya
Kalau alat bantu ini gue lepas.
Kasian banget kakak gue.
Ternyata ini semua benar, Tante.
Tante bisa ngerasain apa yang kamu rasakan.
Ternyata papa kamu itu.
Adalah orang yang sangat kejam.
Gak punya hati.
Sampai dia tega menghabisi kita berdua, Ma.
Aku benar-benar gak percaya.
Ternyata papa tega banget sama aku, Tante.
Ternyata papa sekejam itu.
Siapa juga yang ingin memiliki seorang ayah?
Yang seorang pembunuh.
Apalagi kalau dia ingin membunuh anaknya sendiri.
Kenapa ya papa seperti ini sama aku?
Kenapa Papa sekejam ini?
Terus benci papa kamu.
Balaskan dendam dan sakit hati aku, Mona.
Mati kan nanti ya. Udah, lu rasain aja. Apaan sih?

Lo harus mati.
Ngerti ya? Hah? Diam, diam. Enggak. Biar lo tau rasanya gimana jadi gue.

Biar tahu rasanya.
Enggak. Biar ini tahu.
Lu ngerti? Enggak.
Raja! Raja, lepasin Raja! Raja, lepasin!
Raja, nanti kamu menyesal.
Lepasin. Raja.

Diego ini adik kamu.
Anak dari Tante Cynthia.
Simpenannya papa kamu.
Pilih mama atau perempuan simpanan papa ini.
Jawab, Pa.

Sebaiknya bawa pergi Diego dari sini.
Saya
Butuh uang.
Sekarang juga kamu dan Diego pergi dari sini.
Lo yang datang ke rumah gua waktu kita masih kecil.

Gak bilang dari awal?
Lo bakal anggap gue adek lo gitu?
Iya, lo pikir gue mau kita berkeluarga?
Enggak mau gue.
Gue tahu.
Lo cuma mikirin diri lo sendiri.
Andai lo tau gue masih hidup dari lo pasti udah bunuh gue, ya kan?

Iya kan?

Dan gue gak akan ngelakuin seperti yang lo bilang.
Karena gue seneng. Ternyata gue punya saudara.
Lo mau ngomong kayak gitu 1000 kali juga.
Gak bakal gue percaya.
gak bakal gue percaya sama lo
Aku pengen kasih tahu sesuatu sama kamu.
Sebenarnya mamaku.
Sofia tuh ada hubungan sama papa kamu.
Dan papa.
Dan habis itu Raja benci banget sama.
Ibu aku. Karena mamanya sakit hati dan akhirnya meninggal.
Lo ceritanya sekarang maksudnya apa?
Mona, mau sampai kapan pun gue gak akan maafin Raja. Ngerti?
Jadi aku gak berhak untuk ikut campur.
Tapi aku berharap.
Kamu bisa menerima dia.